Belinya berapa, Bang?
Kalau belinya beli normal.
rp lima satu ratus lima puluh kan kalau di pon
Terus abang jual lagi ke mana?
Ya kalau jualnya sih ngacak, istilahnya siapa yang perlu kita kirim.
Mereka itu membeli solar menggunakan mobil box ini dari pom bensin ke pom bensin dengan harga subsidi.
Kemudian setelah itu dia pindahkan ke mobil-mobil tangki ini dan selanjutnya mereka jual ke proyek-proyek yang membutuhkan.
Sudah berapa lama, Pak, dilakukan?
Kalau menurut pengakuan daripada bandarnya itu kurang lebih sudah hampir 1 bulan.
Di sini ya, di sini udah kurang lebih satu.